Bagi Anda penggemar basket NBA, pasti sudah tidak asing lagi dengan action figure-action figure ini.
Hanyalah sebagian dari koleksi milik Adril Tan ini.
Selain karena memang menggemari basket NBA sejak kecil,
Kualitas dan detail dari action figure produksi Enterbay yang dianggapnya sebagai yang terbaik.
Menjadi alasan mengapa Adril mengkoleksi puluhan action figure pemain NBA ini.
Yang pertama dari sizingnya dia bikin 1:6.
Terus dari detailnya dia bagus banget.
Dan dia apa ya, movementnya fleksibel.
Jadi kita bisa bikin movement yang benar-benar kayak real lah gitu.
Jadi dari gerakan lay up-nya, shoot-nya, atau mungkin slam dunk-nya gitu.
Jadi kayak live lah gitu.
Dia makin ke sini makin bagus sih.
Jadi makin bener-bener apa ya, mirip banget sama muka aslinya sih.
Bahkan dari siluet tatonya, siluet detailnya gitu.
Bahkan mungkin jersey-nya atau sepatunya gitu, bener-bener detail banget.
Kayak beneran aja gitu.
Mulai mengkoleksi action figure produksi Enterbay sejak tahun 2012.
Setidaknya sudah lebih dari 60 buah action figure pemain NBA.
Dimiliki oleh pria berusia 30
Tinggal di Bandung ini.
Dengan harga 3 juta hingga 12 juta rupiah per buah,
Koleksi action figure pemain NBA milik Adril pun terbilang lengkap.
Mulai dari yang berskala
Banding 4, 1 banding 6, hingga.
Miliki. Cara menikmati puluhan action figure ini, lu gimana sih cara menikmatinya?
Well, satisfyingnya mungkin dari kecil gue suka NBA kali ya.
Dream juga gue pengen nonton langsung sih.
Gue belum ada kesempatan untuk nonton langsung ya.
Nah, kebetulan gue suka NBA dan menurut gue yang paling bisa mendekati gue dengan pemain tersebut.
Dari koleksian barang-barang merchandisingnya.
Pertama mungkin yang pasti kalau punya barang yang di tangan lah ya.
Sign, mungkin itu kartu basket atau sepatu atau jersey yang desain gitu kan.
Dan menurut gua kedua yang paling mendekati ya action figure sih.
Karena apa ya, kayak looks real aja gitu.
Apalagi kalau begitu lo bisa ngegerakin.
Pas dipajangnya movementnya nice ya.
Satisfying aja gitu.
Tapi bagi Adril,
Puluhan koleksi action figure pemain NBA miliknya ini.
Tidak akan berarti banyak kalau hanya ia simpan dan nikmati sendiri.
Kini, ia pun memilih untuk menaruh dan menghibahkan seluruh koleksinya.
Pada galeri basket Bucket List di Bogor,
Agar semua penggemar basket bisa melihat dan menikmati action figure.
Pemain-pemain NBA yang selama ini menjadi kesayangannya. Erlangga Wisnuaji, Yoga Aris, Bogor, Jawa Barat.